Jenazah Emmeril Kahn Mumtadz masih disemayamkan di Gedung Pakuan dan hingga pagi ini warga masih terus berdatangan untuk melakukan salat jenazah serta mendoakan Eril.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi yang saat ini berada di Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat.
Halo, selamat pagi Kiki. Berdasarkan pantauan atau pandangan Anda, seperti apa situasi di Gedung Pakuan per pagi ini?
Ya, selamat pagi Bram juga Farhanisa. Betul, memang kondisi di Gedung Negara Pakuan ataupun rumah duka dari Emmeril Kahn Mumtadz sejak pagi hari tadi kami pantau memang sudah mulai ada aktivitas.
Kami memantau tadi sekira pukul 4 pagi, memang sudah ada sejumlah warga yang kemudian berdatangan untuk melakukan sholat jenazah di hadapan jenazah dari Eril Khan Mumtaz begitu.
Dan memang semakin pagi setelah ibadah sholat subuh berjamaah tadi dilakukan, memang warga terus berdatangan untuk memberikan penghormatan terakhir melalui ataupun melakukan ibadah sholat jenazah yang kemudian dilakukan secara langsung.
Dan memang kalau misalkan kita lihat saat ini nampaknya warga juga memang ada yang beberapa menunggu di luar, Farhanisa, karena memang diperkirakan di dalam sudah sedikit lumayan padat begitu untuk melakukan sholat jenazah.
Sehingga memang dibutuhkan waktu untuk kemudian bisa menunggu terlebih dahulu secara bergantian untuk masuk ke dalam untuk melakukan sholat jenazah secara langsung begitu.
Selain melakukan ibadah sholat jenazah, tadi juga sempat dilakukan sholat subuh berjamaah.
Para warga yang kemudian hadir datang langsung ke gedung.
Negara Pakuan untuk memberikan penghormatan terakhir bagi Eril Khan Mumtaz. Dan setelah tadi dilakukan sholat subuh berjamaah.
Tadi juga sang imam juga memimpin doa bersama untuk kelancaran dan juga penghormatan kepada Emil Mumtaz begitu.
Dan kalau menurut rencana hingga saat ini memang belum ada perubahan jadwal.
Rencananya prosesi pemakaman dari almarhum Emmeril Kahn Mumtadz ini akan dilakukan sekira pukul 9 pagi nanti.
Begitu, jadi artinya memang masih ada waktu selama kurang lebih 3 jam ke depan untuk warga bisa datang.
Ke sini untuk memberikan doa dan juga harapan kepada Eril untuk selanjutnya nanti akan dilakukan prosesi pemakaman.
Tadi kami melihat memang warga yang datang tidak hanya dari wilayah Kota Bandung saja.
Bram dan juga Farhanisa, tapi juga mereka datang dari sejumlah luar kota Bandung.
Mereka sengaja datang untuk memberikan doa karena memang takjub dengan sosok ketegaran dari Ridwan Kamil dan juga Ibu Atalia Praratya.
Termasuk juga sosok yang kemudian dihadirkan Eril semasa hidupnya begitu yang kemudian aktif di bidang sosial dan lain sebagainya.
Itulah yang kemudian membuat sejumlah masyarakat tidak hanya dari wilayah Kota Bandung tapi juga wilayah lainnya untuk tergerak datang ke Gedung Pakuan.
Untuk kemudian bisa hadir langsung memberikan doa secara langsung kepada almarhum agar kemudian ditempatkan di sisi Tuhan yang Maha Esa, yang diberikan tempat yang lapang dan lain sebagainya.
Kalau misalkan sejumlah pejabat publik, Farhanisa dan juga Bram, pagi hari ini kami belum melihat begitu tokoh-tokoh pejabat publik yang hadir.
Tapi kalau misalkan kita coba review kemarin malam sejumlah.
Pejabat publik mulai dari Wali Kota Bogor, kemudian juga Gubernur Jawa Tengah dan juga Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa sudah hadir untuk memberikan takziah secara langsung kepada Gubernur Jawa Barat.
Setidaknya mereka bertiga bercerita kepada kami bahwa mereka datang untuk memberikan doa secara langsung dan juga memberikan penguatan kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil beserta istri untuk menerima takdir yang sudah diberikan oleh Tuhan.
Dan untuk rencananya pukul 9 nanti akan dilakukan keberangkatan jenazah menuju Desa Cimaung yang berlokasi di Kabupaten Bandung.
Adapun rutenya nanti akan masuk ke Tol Paster, kemudian juga masuk ke Tol Soroja, nanti akan keluar menuju Desa Cimaung, Kabupaten Bandung.
Untuk pengamanan sendiri di lokasi memang belum terlihat ada pengamanan yang dilakukan, tapi berdasarkan informasi yang kemudian kami dapatkan dari tim yang berada di lokasi pemakaman mengatakan bahwa memang dari Kapolresta Bandung sudah melakukan pengamatan dan juga pengaturan situasi arus lalu lintas untuk kemudian bisa melakukan kelancaran dari prosesnya.
Demikian informasi yang kemudian kami dapatkan.
Nanti kita akan update kembali situasi terkini di
Gedung Pakuan dan juga di kawasan Cimaung, Kabupaten Bandung.
Farhanisa dan juga Bram.
Baik, kami akan tunggu laporan terkini Anda nanti apalagi menjelang pemakaman di pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kiki Haryadi, produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat kembali bertugas.